Menurut laporan saksi mata, helikopter bertolak dari Desa Watutau, Kecamatan Lore Utara menuju Poso.
Namun sekitar pukul 17.55 waktu Indonesia Tengah, heli jatuh di kebun milik Arsad di Dusun Patirowajo,
Kelurahan Kasiguncu, Kecamatan Poso Pesisir, Kabupaten Poso.
Heli yang naas ditumpangi 13 orang termasuk Komandan Resor Militer 132 Tadulako.
Pihak TNI Angkatan Darat dan kepolisian setempat kini tengah berkoordinasi untuk langsung melakukan pemulangan jenazah korban kepada pihak keluarga.
Bahwa benar telah terjadi musibah, yaitu jatuhnya helikopter milik TNI Angkatan Darat.
Jenis Bell 412 WV dengan nomor HA 5171 yang sedang melaksanakan tugas operasi perbantuan kepada Polri di Poso Pesisir Selatan, Kabupaten Poso, Sulawesi.
Tengah. Penyebab kecelakaan sementara diduga faktor cuaca.
Kronologis kejadian, sekitar pukul 17.20 waktu Indonesia bagian tengah, helikopter berangkat dari Desa Napu menuju ke Poso.
Sekitar pukul 17.55 waktu Indonesia bagian Tengah, helikopter yang berpenumpang.
Orang jatuh di sekitar Kelurahan Kasiguncu, Kecamatan Poso Pesisir.
Adapun 13 korban yang menjadi korban di dalam musibah helikopter tersebut, antara lain 7 penumpang helikopter.
Langkah awal yang sedang dan akan dilakukan oleh pihak TNI antara lain.
Saat ini Pangdam 7 Wirabuana, Mayor Jenderal TNI Agus Suryabakti sedang memimpin pencarian dan evakuasi.
Pencarian karena masih ada satu korban atas nama Lettu CPN Wiradi yang masih belum ditemukan.
Sementara 12 orang sudah ditemukan dan sudah dapat diidentifikasi.
Ke-12 jenazah korban malam ini juga akan langsung dievakuasi ke Rumah Sakit Bhayangkara Palu.
Untuk mendapatkan identifikasi lanjutan.
Dan besok pagi semua korban akan dievakuasi dari Palu menuju ke rumah duka masing-masing.
Dan untuk memperbarui informasi terkait jatuhnya helikopter milik TNI Angkatan Darat di Kelurahan Kasiguncu,
Kecamatan Poso Pesisir, Kabupaten Poso.
Sulawesi Tengah. Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Jafar Gebuah.
Selamat malam, Jafar.
Tadi Kapuspen TNI sendiri menyatakan bahwa sudah ada 12 jenazah yang ditemukan dari jatuhnya heli ini.
Apa perkembangan terbaru yang Anda dapatkan di lapangan?
Ya, Puspa, sekitar pukul 23.30 waktu Indonesia Tengah tadi.
Jenazah sudah dievakuasi menuju Kota Palu, Sulawesi Tengah.
Selanjutnya mereka akan dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Sulteng untuk dilakukan visum.
Dan esok pagi akan disemayamkan di ruang krisis center Bandara Mutiara Aziz Al-Jufri Palu.
Ya, baik. Bagaimana dengan evakuasi korban yang belum ditemukan?
Berarti ini masih ada satu korban yang belum ditemukan jenazahnya.
Ya, dari yang
Dilaporkan sampai saat ini satu orang korban masih belum dapat ditemukan.
Diduga korban masih terjepit oleh rangka pesawat, rangka helikopter yang terbakar itu.
Baik, Jafar, kabarnya jatuhnya heli ini akibat dari cuaca buruk yang ada di sana.
Apakah cuaca buruk juga mengganggu evakuasi yang tengah berlangsung?
Karena evakuasi tidak terganggu oleh cuaca buruk.
Karena wilayah tempat kejadian perkara ini berdekatan dengan jalur utama Trans Sulawesi.
Berdekatan dengan perkebunan warga sehingga aksesnya lebih mudah ditempuh oleh para tim evakuasi.
Baik, terima kasih Jafar Gebuah, produser lapangan CNN Indonesia atas laporan Anda.
Kita tunggu perkembangan terbaru dari jatuhnya heli ini.